Anggota Dewan Pertimbangan Presiden Kiai Haji Hashim Muzadi kembali dirawat di rumah sakit setelah kondisinya terus menurun.
Kesehatan sang kiai menurun karena terlalu lelah melakukan perjalanan dan banyak menerima tamu.
Kiai Hashim dirawat di ruang ICCU Rumah Sakit Lavalet, Malang, Jawa Timur sejak Sabtu siang.
Minggu pagi, sejumlah rekan dan pengurus Nahdlatul Ulama menjenguk Kiai Hasyim.
Salah satunya adalah Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara.
Pada Minggu siang, kondisi mantan Ketua Umum Nahdlatul Ulama ini sudah stabil dan bisa berkomunikasi dengan orang lain meski dengan bahasa isyarat.
Keluarga meminta masyarakat untuk mendoakan untuk kesembuhan Kiai Hashim.
Ini oleh tim dokter yang memantau hampir setiap jam gitu kan.
Dan keadaannya ya otomatis sangat membaik.
Apa namanya yang selama ini diharapkan oleh keluarga.